Inilah suasana menjelang berbuka puasa di warung asinan Sengyan di Komplek Perumahan Villa Regensi 2, Tangerang, Banten.
Setiap hari antrean pembeli berjubel di depan warung asinan ini.
Ada yang mengendarai mobil, sepeda motor, dan juga berjalan kaki.
Asinan di warung ini terkenal karena cita rasanya yang enak, sedap, dan segar.
Campuran beragam sayur seperti tauge, wortel, mentimun, dan lokio yang disiram bumbu kacang menggugah selera.
Asinan ini menjadi favorit warga untuk penghilang lapar dan dahaga saat berbuka puasa.
Anggun, salah seorang pelanggan, mengaku suka dengan asinan di warung ini karena rasanya beda dengan asinan lain.
Asinan ini udah langganan ya dari dulu, soalnya beda dari yang lain, bumbunya medok gitu.
Ya buat kadang buat sendiri, kadang buat keluarga dua atau satu bungkus aja juga. Soalnya.
Banyak sih porsinya.
Sebagian besar pembeli adalah pelanggan setia.
Sari misalnya yang rela jauh-jauh datang dari Pasar Kemis untuk membeli asinan.

Jadi setahun sekali itu mesti banget itu diburu. Ini aku.

Selain rasanya yang enak,
Asinan di komplek perumahan Villa Regensi 2 ini juga dikenal bersih.

asinan ini dijual dengan harga tiga belas rupiah per bungkus

Per hari warung ini berhasil menjual rata-rata

Sekitar pukul 5.30 sore, asinan di warung ini sudah ludes terjual.
Khairul Ahmad, Tangerang, Banten.